Ternyata karena ada mama.
Masih malu kamu?
Pokoknya sekarang aku suapin.
Terus nanti aku potong ininya ya.
Udah panjang banget.
Jalan Panglima Muda.
Bener itu rumah Ricky.
Kok bisa kebakar?
Apa karena itu?
Terus Ricky gimana?
Dia kan tadi pingsan.
Apa dia udah sadar?
Apa dia selamat?
Tenang, Sa.
Nggak sengaja jatuh handphonenya.
Ayo istirahat.
Iya sayang.
Kalau Ricky kenapa-napa karena kebakaran itu.
Dan ada yang lihat gue dari rumah Ricky.
Selamat pagi, Pak.
Saya.
Apa yang Pak Al rasakan?
Pak Al merasa mual.
Pak Al jangan khawatir ya.
Itu wajar saja.
Karena Pak Al baru saja operasi di kepala.
Jadi pasti merasa pusing.
Dok, saturasi Pak Aldebaran 98 sampai 99.
Dan tensinya 110/70, dok.
Terima kasih, Sus.
Saat ini Pak Al masih dalam pemulihan.
Tapi sudah bisa pindah ke ruang rawat biasa.
Nanti suster yang akan bantu Pak Al untuk pindah.
Mama senang lihat kamu.
Kamu udah mau bertahan demi aku, Mama sama Rena.
Gue kepikiran terus.
Gimana ya semalam?
Apa Ricky selamat dari kebakaran itu?
Kamu dari sahur.
Kayak ngelamun terus.
Mikirin apa sih?
Buat acara ulang tahun kamu nanti sore.
Kira-kira apa aja yang kurang gitu.
Yang sederhana aja.
Yang penting keluarga kita kumpul.
Terus bisa buka puasa bareng.
Gak usah ribet-ribet.
Jadi tempatnya di mana?
Maksudnya biar nanti aku pulang kerja.
Kamu nanti berangkat sama mama sama papa aja.
Yaudah, aku berangkat kerja ya.
Sekarang gue harus cari restoran.
Siapa sih ganggu aja?
Selamat pagi, Mbak Elsa.
Ya, dengan saya sendiri.
Ini dari mana ya?
Saya manajernya Ricky dan juga omnya Ricky.
Saya dapat nomor Mbak dari Cantika Skincare.
Apa bisa kita ketemu?
Emang ada urusan apa ya?
Ada hal penting yang harus saya bicarakan.
kita ketemu di taman kelam minggu jam sepuluh
10. Saya tunggu ya, Mbak Elsa.
Selamat pagi, Mbak Elsa.
Ya, dengan saya sendiri.
Ini dari mana ya?
Saya manajernya Ricky dan juga omnya Ricky.
Saya dapat nomor Mbak dari Cantika Skincare. Apa bisa
Bicarakan. Kita ketemu di
10. Saya tunggu.
Ini kenapa omnya Ricky ngajak ketemuan ya?
Apa yang mau dibicarain sama dia?
Apa ada hubungannya sama rumah yang kebakaran itu?
Ini sarapan buat Pak Aldebaran ya, Bu.
Anak saya udah boleh makan berarti ya?
Tapi yang lembut-lembut dulu ya.
Terima kasih, Sus.
Kalau begitu saya permisi ya, Bu.
Aku suapin ya.
Mas, udah biar aku aja.
Udah tahu kamu masih susah banget kan?
Kepalanya aja juga nggak bisa digerakin kan?
Aku suapin ya.
Mama ngerti kok.
Kayaknya Al gengsi ada mama di sini.
Malu diliatin sama mama.
Mama keluar dulu ya.
Makan yang benar.
Makan yang banyak.
Supaya cepet pulih.

Ya.
Hmm.

Ada mama.
mas sudah tidur
nyandangnya aura orang orang pun